Apa yang sudah kalian lakukan?
Apa yang kalian lakukan itu bisa menggagalkan rencanaku.
Ampun, Mak. Ampun.
Sekali lagi kamu macam-macam.
Aku tidak segan-segan mencabut nyawamu dalam hitungan detik.
Sampai dia rela.
Kalau begitu, ikut aku.
Orang yang tadi itu.
Orang yang dirubah menjadi Sembara oleh Mak Lampir.
Farida bisa celaka.
Aku mandi dulu ya. Ah.
Saking cemasnya memikirkan kamu.
Aku sampai lupa mandi.
Bagaimana kalau kita mandi sama-sama?
Tidak, Sembara. Rumah ini besar, kamar mandinya banyak.
Aku mandi dulu.
Mau ke mana Farida?
Mau mandi, Nek.
Kalau kamu berhasil, aku pasti akan memberimu hadiah.
Tapi aku harus mandi biar seger.
Iya. Eh, kamu siapkan air, saya mau mandi.
Aku pelayanmu.
Jangan banyak tingkah kamu. Lakukan saja perintahku.
Apa yang sudah kalian lakukan?
Apa yang kalian lakukan itu bisa menggagalkan rencanaku.
Ampun, Mak. Ampun.
Kamu.
Sekali lagi kamu macam-macam.
Aku tidak segan-segan mencabut nyawamu dalam hitungan detik.
Bukankah ini pakaian orang yang tadi pagi?
Orang yang dijadikan seperti sembara oleh Malampir adalah orang yang tadi pagi.

Aku
aku sudah melarangmu untuk menemui faridah
baik mak baik
Aku
kakak diharuskan begitu saja

Sendiri aja, Neng.
Mau nggak jadi pacar abang?
Ke belakang dong.
Wajah Neng yang cantik.
Ada setan di sana.
Cantik sekali wanita itu, Bara.
Kalau kamu punya istri cantik seperti itu.
Aku tidak akan ke mana-mana, Bara.
Aku di rumah terus.
Dengan baik istri aku.
Agar tidak direbut sama laki-laki lain.
Kamu harus punya istri yang jelek.
Loh, kok gitu, Bara?
Sebab kalau kamu punya istri yang cantik,
Kamu akan terus di rumah.
Dan tidak mau cari nafkah.
Apa benar ini Dusun Watu?
Alhamdulillah, Bara, berarti kita sudah sampai tujuan.
Kisanak mencari siapa?
Kami mencari rumah Tuan Adolf Peter.
Ketemu pertigaan belok kiri.
Di situ rumah Tuan Abdul Fiter.
Terima kasih Kisanak.
terima kasih ya
Ya.
Mencari tujuan hidup adalah mencari.
Bekal untuk kehidupan kita yang.
Langgeng kelak di akhirat.
Bisa dengan melakukan amal-amalan.
Dan perbuatan baik lainnya.
Yang bernilai ibadah kepada Allah.
Seluruh amal-amalan kita akan.
Dinilai di akhirat kelak.
Dan kehidupan di akhirat.
Sangatlah panjang dan abadi.
Dan tiada akhir.
Satu hari di kehidupan.
kita akan melakukan
yang lebih baik
dan lebih baik
dan lebih baik
dan lebih baik